Lah, ujung gusuk dah.
Emang saya ikan mujair apa, Pak?
Botoh banget lu.
Iya, kayak tahu isi peta Cina.
Bisa aja lo, La.
Mulai sekarang.
Lu nggak usah kerja lagi.
Biar gua yang kerja di sini.
Nyiapin lu untuk buka puasa.
Baik banget. Udah.
Astagfirullahaladzim. Nyebut, nyebut ngapa?
Latahnya telat, Pak.
Pak Gino kan udah janji.
Soal apa tuh?
Ini kan mau Lebaran, Pak.
Bapak katanya mau beliin Ella baju.
Oh, dari tadi bingung mikirin itu.
Masih ditanyain lagi aja.
Nih, asal lo tahu aja.
Jangankan bajunya, pabriknya.
Iya, baju rombeng.
Pagi ini mau ke mana sih, Da?
Udah kayak eceng gondok.
Minggir mulu kalau ditanya.
Kan itu mah udah 4 bulan.
Sekarang udah telat, Pak.
Mana tanggung jawabnya?
Ah, lu mah ya.
Tenang aja, elaku sayang.
Bang Gino tanggung jawab lahir dan batin.
Pakai dibahas lagi.
Saya nggak minta apa.
Kebangetan banget sih, Be.
Sungguh terlalu, Be.
Lu bener-bener lu, Pe. Pe.
Lu tuh kalau mau nonton, lihat-lihat be.
Nanti si beleguk ini kan membokat kita, Be.
Lu main totol aja sekarang udah begini.
Lu udah kayak bengkel.
Ngapa pakai segala begini?
Apaan itu begitu-begitu?
Eh, lu, Be, jangan pakai ngelak, Be.
Gua udah membuktiin sendiri dengan mata kepala gua.
Emang punya kepala?
Enggak.
Mak, mak, mak.
Gua udah denger sendiri, Be.
Kuping gua udah denger sendiri, Be.
Itu kan buah.
Hasil karya lu kan, Ben?
Saya dulu.
Jangan bilang.
Apa ini?
Udah.
Nah, habis, Bang.

Udah, udah.
Ke mana, ke mana, ke mana?
Harus ku cari untuk cari harta.
Tiada, tiada, tiada.
Ku cari harta untuk jadi kaya.
Ya Allah, udah capek banget dah jadi pembantu.
Setiap hari dizolimi mulu sama orang.
Kalau kata ada teman yang mau nolongin.
Batu siapa itu yang nongol?
Tai kebo, eh tai kebo.
Apaan sih ini?
Batu apaan sih ini ya? Mengkrelep, mengkrelep.
Beli emas, perak, jual beli.
Ayah, buset, jangan berkeluar.
Ini berlian ya?
Wah, ini berlian.
Kok emang berlian gede banget apa kayak gitu ya?
Nih, mau beli ya, Ella ya.
Bayarin 1 miliar ya.
Ya Allah, itu duit semua ya, Koh?
Yaudah, sekarang lu orang Ella ikut Oe ke toko Oe.
Ambil duitnya, oke?
hei elah elah elah
Ada apaan?
Ah, kayak anak kecil.
Aja.
Juga.
Lu malah bener hebat.

Lu gatelan lu naik-naik begituan. Ih, habis.
Pokoknya bentar lagi Yayang Eya mau jadi miliarder dan orang paling kaya di kampung Dangdut.
Kalau ku tahu begini.
Gak mau aku beristri.
Akhirnya menyesal diri.
Digusur dah.
Emang saya ikan mujair apa, Pak?
Botoh banget lu.
Iya, kayak tahu isi peta Cina.
Mulai sekarang.
Lu nggak usah kerja lagi.

Biar gua yang kerja di sini.
Nyiapin lu untuk buka puasa.
Heh, gimana sih ini pembokat?
Mau ngalamin stripping begini nih.
pembokat gimana gimana sih mak
Lu bikin perkara aja lu.
Bapak kuyup ya, Pak?
Ini cari lap yang lain ngapa?
Nih yang pantas dilap pakai topo.
Lu kan sekarang udah jadi orang kaya.
Kalau bisa tuh malu lap tuh.
Karung basah, tau gak?
Dulu ya.
Agino uapin dulu ah.
Mau etek gak mau etek?
Jadi pulang.
Makan biar banyak.
Kagak marah, Be.
Nggak malah kan?
Ngapain kudu marah, kan pembantu ya.
Hitan.
Entarnya, ntar dulu.
Hati-hati, kita kejelek.
Emang enak keselak lu.
Nih, gara-gara si Ella mentang-mentang punya duit ya.
Kagak tahu kali ya.
Gue kan bosnya.
Dasar pembantu, gua kasih bubuk cabe.
Mau tambah lagi ah.
Biar banyak nih.
Cabe. Udah pedes kali ya.
Mati dia. Selamat menikmati.
Ya, ayo, Mak. Aduh, aduh, aduh, cepetan dong, kasih dong. Minum ya, minum. Ambil, ambil.
Cobain dikit ya.